Setelah resmi menyetujui menjadi justice collaborator,
Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban memastikan.
Barada Richard Eliezer dalam kondisi aman.
LPSK berharap situasi yang aman dan nyaman.
Selama proses penyidikan membuat informasi yang dimiliki.
Barada Eliezer konsisten hingga persidangan nanti.
Wakil Ketua LPSK Edwin Partogi Selasa pagi menyatakan.
Hingga saat ini Baradae maupun keluarganya
Tidak menerima ancaman terkait posisinya sebagai salah satu kunci.
Dalam pengungkapan kasus pembunuhan berencana.
Brigadir Yosua Huta Barat.
Edwin Partogi menyebut meski tak mengajukan permohonan.
Perlindungan orang tua Baradae berada di tempat aman.
Yang disediakan pihak kepolisian.
Bharada E yang tengah ditahan di Rutan Bareskrim.
Juga mendapat perlakuan berbeda dari tahanan lainnya.
Meski demikian, LPSK tetap akan menempatkan personilnya.
Untuk mendampingi Baradae, termasuk menyiagakan dokter.
Dan tim psikolog guna mengantisipasi hal-hal.
Yang tidak diinginkan seperti penganiayaan.
Dalam proses penyidikan, mencegah keributan.
Hingga menjaga asupan makanan yang diperoleh.
Agar dipastikan layak dikonsumsi Baradae. Sebenarnya Baradae sudah mendapatkan.
Beberapa perbedaan penanganan. Pertama, dia tidak digabung atau dipisahkan dari tahanan yang lain. Jadi di rutan itu dalam sel dia sendirian, gitu. Tidak ada tahanan yang lain bersama dia.
Kemudian kemarin-kemarin dari penahanan pertama.
Pengamanan terhadap Bharada E sudah cukup maksimum.